Pemerintah Indonesia belum mendapatkan kepastian soal nasib kuota haji tahun 2021 dari pemerintah Arab Saudi.
Namun kalangan parlemen menyarankan untuk agar Kementerian Agama kemudian mengambil sikap.
Dan untuk mengelaborasinya kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI yang juga Ketua Panja Haji Diah Pitaloka.
Selamat sore, Mbak Dia.
Oke, Mbak Dia, ini rapat Komisi 8 dengan Menteri Agama masih berlangsung dan digelar tertutup membahas soal nasib kuota haji Indonesia di tahun 2024.
Apakah tadi di rapat tertutup Menteri Agama sudah menyampaikan hasil keputusan terkait kuota haji 2021, Mbak Dia?
Keputusannya akan disampaikan besok, Mbak Nana.
Tapi tadi sudah disampaikan belum dari Menteri Agama ke Komisi 8?
Belum secara.
Utuh disampaikan karena masih meminta pertimbangan pertimbangan dari kita.
Jadi fraksi-fraksi di DPR tadi menyampaikan masukan-masukan yang kemudian ini akan menjadi satu bundle of ini ya, keputusan ya.
Jadi bundel keputusan yang akan disampaikan oleh beliau besok.
Insya Allah besok.
Oke, apa masukan dari fraksi-fraksi di DPR Komisi 8?
Kabarnya fraksi-fraksi sudah menentukan sikap kemudian menyampaikan.
Masukan kepada Kementerian Agama soal nasib kuota haji 2021 ini, Mbak Dia?
Sebetulnya tidak jauh dari apa yang disampaikan masyarakat.
Jadi ada dua di dalam kondisi persiapan pemberangkatan jemaah haji Indonesia.
Ini satu momentum ya, menurut saya satu momentum yang sangat tidak mudah.
Karena tahun lalu terjadi pembatalan dan tahun ini sampai sekarang pemerintah Arab Saudi juga belum memberikan.
Kuota kepada negara mana pun yang biasa menjadi pengirim jemaah haji.
Jadi tidak hanya Indonesia sebetulnya dalam hal ini yang mengalami ketidakjelasan.
Tapi bahkan negara kayak Malaysia misalnya itu sudah membatalkan pemberangkatan gitu.
Karena memang selain ketidak informasi yang belum diterima dari pemerintah Arab Saudi.
Ini perkembangan pandemi COVID baik di regional Asia ataupun juga di wilayah Arab dan sekitarnya.
Itu ternyata kan meningkat gitu ya.
Itu akan jadi concern sendiri gitu.
Artinya concern soal pandemi COVID, kemudian negara-negara lain yang membatalkan mengirimkan kuota jemaah haji.
Itu juga menjadi pertimbangan fraksi-fraksi untuk menyarankan kepada Kementerian Agama.
Mengambil sikap secepatnya bahwa tahun ini kita tidak usah mengirim jemaah haji, begitu Mbak Dia?
Kita belum bisa memutuskan mengirim atau belum mengirim karena memang kuotanya belum ada.
Nah, tapi keputusan itu ya dari pertimbangan pertimbangan hari ini.
Menteri Agama akan menyampaikan satu rangkaian keputusan.
Karena ini kan juga ketika misalnya jadi berangkat atau batal berangkat.
Itu kan nanti termaksud biaya dan lain-lain ya.
Karena jangan sampai juga banyak informasi simpang siur.
Kayak misalnya ada hutang.
Yang belum dibayar atau dana haji terpakai dan lain-lain gitu ya.
Ini kan kemudian jadi muncul disinformasi informasi yang salah di mana-mana gitu.
Jadi kita tadi memberikan masukan ke Menteri Agama untuk mematangkan keputusan.
Dan menyampaikannya secara komprehensif dari keputusannya sampai kepada turunan-turunan keputusan yang akan diambil.
Nah, tapi concern fraksi-fraksi tadi secara umum di DPR, di Komisi 8.
Itu adalah kita tetap berbasiskan berlandasan pada konstitusi kita.
Jadi kita harus menjamin keselamatan warga negara.
Nah, bagaimana itu kemudian di-exercise, dihitung oleh Menteri Agama atau oleh pemerintah?
Bagaimana kalaupun berangkat jemaah kita itu bisa kita minta untuk dalam kondisi yang.
Prioritas keselamatannya diutamakan.
Oke, Mbak Dia, tadi Kementerian Agama ataupun Menteri Agama Pak Yakut apakah menyampaikan hasil lobinya dengan pemerintah Arab Saudi?
Menyampaikan ya, artinya sebetulnya pemerintah Arab bahasanya tadi Gus Yakut sampaikan bahwa.
Indonesia akan mendapatkan perhatian khusus dari pemerintah Arab Saudi.
Demikian disampaikan Pak Menteri.
Perhatian khusus itu seperti apa, Mbak?
Apakah akan dipertimbangkan mendapatkan kuota atau apa, Mbak?
Karena kita adalah negara muslim terbesar yang mengirimkan jemaah haji paling banyak begitu di dunia.
Nah, itu yang tidak disampaikan secara lebih jauh oleh Pak Menteri ya.
Tapi memang dalam tahun ini Arab Saudi itu menyediakan 60 ribu kuota haji.
Yang 15.000 berasal dari kuota domestik di negara Arab sendiri.
Dan 45 ribunya.
Itu untuk negara di luar Arab Saudi.
Nah, inilah yang kemudian kalkulasi kuotanya memang jadi sangat minim karena biasanya kuota yang kita peroleh untuk pemberangkatan jemaah haji itu 210 ribu ya.
Kalau 45.000 untuk seluruh dunia.
Jadi kan hitungannya begitu.
Jadi kalaupun dapat itu sangat hitungan kita akan sangat minim gitu.
Kemudian itu menjadi pertimbangan bagi pemerintah.
Arab Saudi untuk menentukan negara mana yang mendapatkan kuota jemaah haji begitu.
Disampaikan tidak, Mbak Dia? Ya, kami dengar Sinovac itu sudah disetujui oleh WHO.
Tapi belum ada pernyataan resmi.
Dari negara Arab Saudi terkait.
Nah, ini juga kan berita yang sampai.
Detik ini tidak bisa dikonfirmasi oleh.
Kementerian Agama apakah sudah kemudian
Pemerintah Arab Saudi, Duta Besar Arab.
Saudi untuk Indonesia, soal
Lampu hijau dari WHO terkait dengan
Vaksin Sinovac ini, Mbak? Tadi disampaikan.
Tidak di dalam rapat? Bahkan di
Kementerian Kesehatan juga sudah mengirimkan.
Bahwa kita menggunakan.
Ya kita apakah vaksin Sinovac itu kemudian.
Masuk ke dalam WHO listing.
Atau tidak gitu. Tapi kan.
WHO hari ini sudah.
Kemarin ya kalau nggak salah ya sudah menyetujui.
Tapi memang secara resmi.
Turunan dari persetujuan itu.
Oleh Arab Saudi kan belum.
Dikeluarkan gitu secara resmi ya.
Oke, artinya masih menunggu satu hari lagi.
Sebelum bertemu dengan Komisi 8.
Kabarnya tadi siang pada pukul 12.
Menteri Agama sudah berkomunikasi.
Dengan Presiden Jokowi.
Untuk mengkonsultasikan sikap apa yang akan.
Diambil oleh pemerintah Indonesia terkait dengan
Tadi disampaikan juga ke rapat.
Komisi 8, Mbak Dia?
Ini juga kita minta.
Pak Menteri Agama untuk menyampaikan.
Besok bagaimana pertimbangan pertimbangan.
Dan juga kita hari ini nih.
DPR masih rapat tertutup di Komisi.
8, ini mungkin saya juga nanti harus kembali lagi.
Semua ini kan variabelnya.
Apa pun keputusan yang diambil oleh pemerintah.
Kita yakini adalah.
Satu keputusan yang terbaik bagi seluruh.
Dan ini sebagai
Satu bangsa kita memang berada dalam.
Kondisi yang tidak mudah.
Dan semoga dengan apa pun.
Keputusannya itu ya kita yakini.
Itu adalah yang terbaik untuk Indonesia.
Untuk jemaah haji Indonesia.
Oke, Mbak Dia, kalau kita berandai-andai.
Kemudian pemerintah Arab Saudi memberikan.
Kuota jemaah haji meskipun jumlahnya sedikit.
Kemudian hanya untuk.
Mereka-mereka yang sudah divaksin AstraZeneca.
Dilihat dari tenggat.
Waktunya yang hanya tinggal 1,5 bulan lagi.
Apakah realistis? Apakah mungkin?
Jemaah kita bisa
Berangkat jika mendapatkan lampu hijau.
Dari pemerintah Arab Saudi?
Dengan waktu yang sangat mepet ini, Mbak Dia?
Nah, secara teknis itu yang sulit.
Karena hitung hitungan teknis itu kemarin.
Tanggal 28 Mei.
1,8%. Tapi itu pun kalkulasi saya.
Masih di bawah kuota yang dimungkinkan.
Oleh Arab Saudi ya, karena.
Itu masih 30 ribu angkanya.
Di Arab aja 45.000 untuk seluruh.
Jemaah haji dunia gitu. Jadi itu pun masih terlalu tinggi kalau hitungan 45 ribu untuk seluruh jemaah haji dunia gitu.
Secara teknis sulit untuk mengirimkan jemaah kita melihat waktu yang sangat pendek.
Artinya jika kita tidak mengirim jemaah haji tahun ini, tahun lalu juga tidak dikirim.
Mengantisipasinya antrian haji yang menumpuk seperti apa? Apakah saran Komisi 8 tadi dari fraksi-fraksi juga disampaikan, Mbak Dia?
Ini kan satu kondisi yang di luar perkiraan kita sebelumnya.
Karena perkiraan kita sebelumnya di tahun ini jemaah haji itu sudah mendapatkan vaksin di seluruh dunia ya.
Itu kemudian perhelatan haji, penyelenggaran haji bisa diselenggarakan.
Dan menurut saya ini juga di luar kalkulasi negara Arab karena perkembangan varian COVID.
Ini kan ternyata juga berkembang, ada mutasi gitu ya.
Dan terakhir ini kan kita dengar ada mutasi dari varian India dan Inggris.
Nah, kebetulan kalau dilihat secara geografinya, Arab itu kan di antara dua benua ini gitu kan letaknya.
Dan kemungkinan ya akan jadi sangat risky ya, memang akan sangat resiko tinggi gitu.
Kalau kita lihat perkembangan dari varian-varian COVID yang sekarang ini baru muncul dan penyebarannya sangat tinggi gitu.
Memang ini.
memang ini mengenai
ini mengkhawatirkan sekali
Hanya kita, karena ini menyangkut keselamatan warga negara Indonesia, kita memang harus sangat hati-hati menimbang dan mengambil keputusan gitu.
Karena ini menyangkut keselamatan manusia gitu, menyangkut keselamatan jemaah haji kita gitu.
Oke, terkait kontrak dan biaya yang sudah dikeluarkan jemaah calon haji, ada juga perbedaan kurs mata uang.
Apakah kemudian DPR akan menyetujui penambahan anggaran guna mensubsidi biaya penyelenggaraan haji, Mbak Dia?
itu mungkin salah satu
Itu mungkin salah satu solusi yang bisa dimasukkan begitu kepada Kementerian Agama.
Kalau menyangkut anggaran kita masih minggu depan kita akan mendalami.
Dan salah satunya mungkin juga turunan dari keputusan yang akan diambil menyangkut haji ini adalah perubahan anggaran tentunya di Kementerian Agama.
Tapi kita belum membicarakan sampai ke situ karena memang juga keputusannya belum diambil.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana.
Ujungnya pemerintah akan mengambil keputusan terbaik terkait dengan nasib kuota haji tahun 2020.
Faktor keselamatan ataupun safety para jemaah itu yang akan diutamakan.
Begitu ya Mbak Diah ya.
Terima kasih sekali Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI sekaligus Ketua Pansus Haji Diah Pitaloka atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Mbak Dia.
Terima kasih, Nana.